Polisi sudah menetapkan Pegi Setiawan sebagai tersangka kasus pembunuhan Vina Eki.
Tapi keterangan rekan kerja Peggy menyebut Peggy ada di Bandung saat peristiwa terjadi.
Bagaimana mengurai kasus ini sehingga bisa terang benderang dan juga memberikan rasa adil bagi pihak keluarga Vina.
Kami akan membahasnya malam hari ini bersama pakar hukum pidana Jamin Ginting dan penasihat ahli Kapolri Arianto Sutadi.
Bang Jamin, ini kan setelah Peggy ditetapkan sebagai tersangka otak pembunuhan Vina dan juga Eki.
Belakangan muncul dari pihak teman maupun keluarga meyakinkan bahwa Peggy itu sebenarnya tidak terlibat.
Karena berada di Bandung, bukan di Cirebon, di TKP kejadian pembunuhan Vina.
Jadi kalau rangkaian demi rangkaian yang dilihat sampai dengan sekarang, gimana Bang Jamin lihatnya?
Ya, dalam konteks pembuktian pidana itu kita kan mau mengungkap.
Nah, kebenaran material itu bisa ditentukan dari beberapa faktor.
Saksi dan juga alat bukti lain.
Contohnya yang paling tepat adalah dalam teknologi sekarang CCTV.
Nah, jadi ini kelihatannya dari awal kurang cukup bukti.
Untuk membuktikan adanya suatu perbuatan pidana.
Nah, walaupun kita ketahui dalam putusan pengadilan sudah ada yang dipidana.
Disebutkan beberapa orang yang bersama sama dengan mereka.
Tetapi realitanya orang-orang yang belum sekarang dijadikan apa?
Ditersangka atau dibawa ke pengadilan ini.
Mereka bingung pakai bukti apa.
Padahal semua sudah mencabut keterangannya terkait dengan hanya cuma satu saja.
Saksi juga sudah dicabut keterangannya.
Sehingga membingungkan kepolisian untuk menyatakan ini das bukti apa yang kita gunakan.
Makanya harus dilihat adanya CCTV di situ.
Masalah ini kan kejadiannya 8 tahun yang lalu ya.
Belum tentu pada saat itu ada CCTV di area pembunuhan TKP.
Saya pernah mendengar, mungkin saya salah, bahwa pengacara tersangka, beberapa tersangka itu mengatakan ada CCTV yang harus diungkapkan pada saat itu.
Nah, itu pernah disampaikan, saya dengar itu.
Benar benar ada atau hanya cuma disampaikan.
Tapi yang paling penting ada dua orang yang dianggap sebagai PO.
Saya nggak tahu proses DPO nya seperti apa.
Sepengetahuan saya berdasarkan Perkap, kalau sudah orang di DPO kan itu sudah jadi tersangka.
Dan kalau tersangka tidak bisa diabaikan begitu saja.
Harus di sp 3 kan begitu.
Makanya kalau sampai sudah ada jadi tersangka.
Lalu tiba tiba dihapus begitu saja DPO nya.
Saya agak mencurigakan ini ada sesuatu hal yang kurang tepat untuk bisa dipublikasikan kepada publik.
Apalagi kalau sudah ada dalam putusan pengadilan.
Lalu dikatakan pelakunya ada tiga orang lagi yang belum ditangkap.
Dua lagi tidak ditemukan tetapi dibiarkan saja.
Karena dalam konteks pidana.
Itu bisa menghilangkan itu karena daluarsa ya.
Bukan karena dihilangkan begitu saja tanpa ada aling-aling gitu kita.
Kalau gitu langsung ditanyakan ya kepada penasihat ahli Kapolri.
Pak Arianto, ini yang dipertanyakan juga publik, bukan hanya Bang Jamin.
Ini kenapa tiba-tiba ada penghapusan 2 DPO?
Padahal putusannya sudah tetap begitu ya.
Berkekuatan tetap bahwa ada 3 DPO pembunuhan Vina.
Ya, saya akan mengomentari dari sudut pandang saya sebagai mantan penyidik ya.
Kebiasaan-kebiasaan yang terjadi di dalam suatu penyidikan.
Kalau tadi Bang Jamin sudah menyampaikan pada secara teoritis.
Masalahnya ya, DPO itu dulu ya.
Itu kan dulu disebutkan oleh.
Kesaksian daripada lima orang yang sudah difonis itu.
Yang tiga orang itu disebut sebagai DPO gitu kan.
Sudah sampai ke pengadilan.
Yang 8 orang itu ternyata dihukum.
Tetapi kemudian keterangan yang saat tadi disampaikan Pak Jamin tadi.
Keterangan yang menggigit ya istilahnya kalau dalam penyidikan itu.
Sehingga polisi waktu itu kan kehilangan daya untuk mengejar mereka.
Dan kemudian dengan adanya diputus.
Maka polisi merasa bahwa itu tugasnya sudah puas.
Dia lengah bahwa di dalam putusan itu juga disebutkan 3 DPO itu tadi.
Dia kan daya yang untuk dikejarkan untuk dpo itu tadi kan.
Maka dia kalau seandainya dia itu ngejar pun.
Dia merasa sia sia polisi itu.
Tapi masalahnya kan baru kemarin polisi yang bilang.
Nah, sekarang ternyata setelah beredar film itu dan sebagainya.
Oh, kelihatan sekali bahwa dulu itu salah tangkap dan sebagainya.
Kemudian karena desakan daripada itu ya.
Desakan publik juga itu kenapa kok.
DPO sekian kok nggak ketangkep tangkep.
Dan kebetulan ditambah lagi kesaksian baru ya.
Yang disampaikan kemarin 24 Mei itu.
Untuk menentukan bahwa itu sebagai DPO.
Kemarin disampaikan bahwa polisi mengatakan bahwa.
Yang memenuhi syarat untuk dijadikan tersangka dan dpo itu hanya ini.
Saya kira ini merupakan suatu tantangan bagi Polri ya Pak.
Harus bisa menjelaskan kepada mereka itu.
Karena secara hukum yang 3 dpo itu kan harusnya dikejar.
Tapi yang dua itu kemudian tidak dengan DPO.
Penyidik ini melakukan apa yang mestinya dituntut masyarakat itu.
Sekarang lagi dibuktikan untuk itu ya.
Bagaimana perkembangan pada yang satu ini.
Bahwa itu bukan tidak bersalah dan sebagainya.
Kalau orang sudah ditetapkan jadi DPO.
2012, dia sudah pasti jadi tersangka.
Berarti dia sudah punya dua alat bukti yang cukup untuk menyatakan dia sebagai tersangka.
Nah, kalau sampai dia dihilangkan begitu saja.
Itu membuktikan bahwa tidak ada alat bukti yang menunjukkan kalau dia bukan jadi tersangka.
Dua orang itu pernah nggak dicari?
Baru dibuktikan dia tidak bersalah.
Tapi ini nggak pernah diperiksa.
Kenapa kok sampai polisi.
Kok bisa seteledor itulah menurut saya gitu loh.
Memang teorinya seperti itu, Pak.
Saya tidak membela polisi yang prakteknya salah, Pak.
Saya ingin menerangkan ini.
Coba kita dengarkan Kenapa kok kemudian polisi tidak gitu ya? Gitu.
Ada minimal dua alat bukti yang kuat.
Nah, kemudian ditetapkanlah dia sebagai DPO.
Maka polisi menafsirkan ya Pak ya.
Yang tadi kok katanya tadi ada dua alat bukti.
Dalam pengalaman penyidikan ya Pak ya.
Nah, kemudian sekarang polisi sudah meneruskannya.
Dan sekarang akan kita teruskan ini, Pak.
Alibi kuat untuk menunjukkan bahwa dia itu apa,
Maka pasti akan dikirim ke kejaksaan.
Yang saya ingin pertanyakan tadi.
sudah mengirim tersangka itu.
Kok dengan mudahnya diputus seperti itu?
Ini yang mesti dieksaminasi ya juga.
Bang Jamin, sebenarnya kalau melihat dari kasus ini,
Sebenarnya ini kasus yang sangat rumit.
Ya, saya nggak tahu di balik ini ada.
Yang dianggap sebagai pelaku ya.
Dari hati nuraninya itu langsung.
Walaupun mereka sudah divonis.
Orang ini kan harus dikonfrontir.
Apakah memang benar benar dia atau tidak.
Kalau alibinya mengatakan pelaku cenderung.
Tapi karena mereka harus dipaksakan mengaku.
Dalam ketentuan hukum acara pidana.
Keluarga Peggy juga mau mengajukan pra peradilan ya.
Kalau tadi ditanya ke kuasa hukum juga katanya.
Pada saat kejadian Peggy berada di mana.
Ditambah juga ada selip gaji begitu.
Untuk mengungkap benar nggak Peggy ini.
Ya, pra peradilan itu kan menetapkan.
Dia tidak sah dalam menetapkan tersangka.
Karena tidak cukup dua alat bukti.
Nanti bisa dibuktikan di pra peradilan.
Bahwa penetapan tersangka PG ini.
Tidak cukup dua alat bukti.
Tidak melihat, mendengar dia ada di situ.
Kemungkinan hakim akan membebaskan dia gitu.
Apa perlu dilakukan audit internal juga nih?
Saya audit internal tidak perlu.
Karena hasil kerja polisi sudah diukur.
Dengan keberhasilan dia memenjarakan orang itu.
Tidak hanya diomongkan di suatu media gitu.
Tapi masih dituduh sebagai polisi yang memihak.